Setelah diotopsi, jenazah Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP yang tewas diduga dianiaya seniornya dipulangkan ke kampung halamannya di Bali.
Keluarga, kerabat, dan rekan korban turut hadir melepas kepergian jenazah Putu Satria Ananta Rustika di Rumah Sakit Polri Kramat Jati Sabtu malam.
Upacara penghormatan terhadap jenazah korban pun dilakukan rekan-rekan dari STIP.
Menurut rencana, jenazah korban akan diterbangkan ke rumah duka di Bali untuk disemayamkan menggunakan upacara adat.
Polisi menetapkan tersangka dalam kasus penganiayaan mahasiswa Sekolah Ilmu Tinggi Pelayaran STIP hingga tewas. Tersangka merupakan senior korban.

Sementara itu, Kementerian Perhubungan telah membentuk tim investigasi khusus terkait dugaan tindak kekerasan di STIP yang dilakukan oleh seniornya terhadap juniornya.
Kemenhub meminta STIP mencopot senior yang terlibat melakukan penganiayaan guna menjalani proses hukum.
Kementerian Perhubungan sangat menyesalkan terjadinya tindak kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Kemenhub juga telah membentuk tim untuk melakukan investigasi internal terkait dengan kejadian ini.
Untuk terduga taruna pelaku, BPSDM Perhubungan telah mencopot status sebagai taruna agar tidak mengganggu proses hukum yang berjalan.
Sementara bagi manajemen kampus dalam berbagai tingkatan yang terkait, kami minta untuk kooperatif terhadap proses penyidikan yang dilaksanakan kepolisian.
Oleh oknum seniornya, ya, tingkat 2 dalam kegiatan tadi pagi.
Pecah tangis keluarga Putu Satria Ananta.
Seorang taruna tingkat 1 STIP Cilincing, Jakarta Utara.
Yang tewas karena diduga dianiaya seniornya.
Dari hasil pemeriksaan, polisi menemukan bukti kuat adanya penganiayaan yang terekam CCTV.
Polisi juga telah memeriksa sejumlah mahasiswa senior yang diduga mengetahui peristiwa penganiayaan Putu Satria yang terjadi di toilet sekolah.
CCTV cukup clear untuk menceritakan peristiwa itu, rangkaian peristiwa itu.
Yang dari apa, karena kejadian peristiwa di kamar mandi salah.
Kamar mandi. Artinya ini berarti kegiatan yang memang tidak dilakukan secara resmi oleh lembaga.
Dari hasil pemeriksaan sementara, ditemukan luka pada bagian ulu hati korban.
Meski demikian, manajemen STIP Jakarta membantah ada perpeloncoan di sekolah.
Pihak sekolah mengklaim sudah menghapus kegiatan yang mengandung unsur perpeloncoan oleh senior terhadap junior.
Di sini sebenarnya tidak ada perpeloncoan, jadi kita sudah hapus semua perpeloncoan.
Karena itu penyakit yang turun temurun saya sendiri sudah setahun di sini, itu semua saya sudah hapus perbelanjaan ini.
Itu di luar kuasa kita karena tadi tidak ada dalam program kita.
Tidak ada, sudah kita hilangkan. Jadi ini murni person to person.
Polisi telah mendatangi STIP Jakarta di kawasan Marunda untuk menyelidiki penyebab pasti kematian Putu Satria Ananta.
Sementara jenazah korban saat ini sedang diotopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Usai proses otopsi, jenazah korban menurut rencana akan langsung disemayamkan dan diterbangkan ke Bali.